Sebuah video yang beredar di media sosial menunjukkan sejumlah pegawai Dinas Perhubungan Kota Medan berjoget.
Dalam video berdurasi 12 detik ini, tampak sejumlah pegawai juga memegang uang.
Mereka terlihat larut mengikuti alunan musik yang dimainkan dari teras salah satu rumah.
Aksi joget di pesta ini diduga telah melanggar protokol kesehatan.
Sebagian besar orang yang ada dalam video tidak mengenakan masker dan mengabaikan aturan jaga jarak.
Selain pegawai berseragam Dinas Perhubungan, pesta dalam video juga diduga diikuti pejabat kepala dinas di jajaran Pemkot Medan.
Wali Kota Medan Muhammad Bobi Afif Nasution berjanji mengecek kebenaran video ini.
Menantu Presiden Jokowi ini juga akan mencari tahu apakah kegiatan melanggar protokol kesehatan atau tidak.
Ini berapa orang? Saya nggak tahu, nanti saya lihat ya. Nanti saya lihat ya.
Nanti kita lihat dulu melanggar prokes nggak.
Kalau joget di rumah cuma sama keluarga masa nggak boleh?
Oh, nanti.